Pada masa pandemi ini, masyarakat diwajibkan menggunakan masker agar terhindar dari virus corona.
Namun hal ini menyisakan persoalan baru, yakni meningkatnya limbah masker.
Limbah ini selain bisa berpotensi mencemari lingkungan, juga bisa menjadi sumber penyakit.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan melaporkan pada Juli 2021 lalu.
Ada 18.460 ton limbah medis yang terkumpul sepanjang pandemi di Indonesia.
Berdasarkan data dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Bandung,
Mengatakan di tengah pandemi COVID-19 ini produksi limbah medis memang cukup tinggi.
Pada bulan Mei hingga Juni 2021 tercatat ada sekitar 10.000 hingga 15.000 kg setiap bulannya limbah medis yang dihasilkan.
Tidak hanya alat pelindung diri saja, tetapi juga masker medis sekali pakai yang dihasilkan oleh masyarakat di wilayah Kota Bandung.
Peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia mengembangkan teknologi mendaur ulang masker.

Masker yang dimaksud adalah masker bekas pakai masyarakat yang tidak terpapar virus.
Penelitian sudah dilakukan sejak pertengahan 2020 lalu yang menyatakan bahwa masker sekali pakai yang digunakan masyarakat.
Berbahan plastik berjenis polipropilen atau PP.
Proses daur ulang masker berlangsung dalam beberapa tahapan.
Yakni sterilisasi menggunakan natrium hipoklorit atau cairan pemutih selama 15 menit.
Lalu dikeringkan selama 1 jam dalam alat khusus.
Yang selanjutnya proses ekstrusi atau pelelehan dengan suhu 170 derajat Celcius untuk menghasilkan biji plastik.
Biji plastik dapat digunakan untuk membuat peralatan yang berbahan plastik.
Tugas kita dalam edukasi masyarakat, dalam hal ini adalah masyarakat kita umumnya, pada umumnya.
Hendaknya memisahkan masker secara baik begitu ya.
Bahwasanya masker itu adalah berbahan plastik, itu bisa didaur ulang. Nah, itu yang pertama.
Dan masyarakat yang lain adalah masyarakat industri daur ulang.
Ini yang kita ingin dorong untuk bisa terlibat juga di dalam pengelolaan ini.
Dalam sehari, LIPI bisa mengolah sekitar 10 kg limbah masker yang berasal dari masyarakat umum.
Dengan adanya penelitian ini, LIPI berharap metode ini bisa dilanjutkan oleh usaha-usaha yang bergerak dalam sektor plastik.
Terutama pelaku usaha kecil dan menengah atau UMKM.
Agar limbah medis bisa berkurang di masa pandemi.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.